Gue sempet baca di Twitter soalnya. Kenapa di trade? Ya itu gara-gara si anjing nggak balik-balik kan.
Takutnya gitu. Kayak lu di Cita lah, Zai.
Sama siapa mungkin yang lebih veteran.